Semua orang tua mau yang terbaik untuk anaknya. Mama nggak mau anak Mama sampai berbuat kesalahan. Mama bisa percaya sama Fadil. Karena kejadian tempo hari, Mama nggak bisa percaya.
Sama kamu, Taufan. Ma. Taufan. Ya Allah, Taufan, kamu kenapa? Ya udah kalau gitu, Kak Kamila pamit pulang ya, Kak. Kok buru-buru banget, Mila? Ya memang seharusnya kan seperti itu. Kamila itu punya anak kecil yang harus dijaga. Dan Kamila kan juga lagi hamil muda. Di mana-mana kalau orang hamil itu harus banyak
Istirahat, iya kan Mila? Kasihan Kava sudah menunggu kamu di rumah. Ya udah kalau gitu, Kamila pamit ya, Kak. Iya, sayang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Mila. Padahal aku masih ingin sekali berlama-lama dengan kamu, Mila. Ya udah, Ma. Maksud Mila, makasih, Ma. Iya, sayang. Ya Allah, ada apa ini sebenarnya dengan aku? Kenapa aku jadi berdebar-debar?
Seperti ini? Dan kenapa aku merasa begitu berat untuk pergi meninggalkan Kak Taufan? Enggak, Mila. Aku nggak boleh punya pikiran seperti itu. Ya, nggak boleh. Oh ya Allah. Papa? Hai Mila. Papa tuh ngagetin aja deh. Papa bikin kaget kamu ya? Aduh, maaf ya.

Sama kamu ya. Sebenarnya Papa sih mengharapkan kamu sering-sering untuk menjenguk Taufan, Nak. Sering menjenguk Kak Taufan? Iya. Karena Papa lihat kehadiran kamu itu membawa dampak positif untuk kesehatannya Kak Taufan. Jadi Papa berkesimpulan keberadaan kamu itu

sampai jumpa di video selanjutnya

Masalah baru lagi, Pak. Mila, gini, percaya deh sama Papa. Fadil pasti tidak akan keberatan kalau kamu sering-sering ngejenguk Tovan ke sini. Iya. Ya, mungkin Kak Fadil.
Bisa mengerti dengan kondisi ini, Pak. Apalagi ini kan menyangkut kesembuhan saudara kembarnya Kak Fadil. Tapi Tapi apa lagi sih? Tapi kan belum tentu orang-orang yang ada di
Sekeliling Kamila dan juga Kak Fadil bisa mengerti seperti Kak Fadil. Maksud kamu siapa? Oh, maksud kamu Ibu Ambar. Oh, Mila, kalau mengenai Ibu Ambar... Papa, bukan, ini bukan soal Mama Ambar. Terus apa lagi, Nak? Sebenarnya Kamila melakukan ini karena Kamila mengikuti semua saran Eyang Tini. Sarannya Eyang Tini? Loh, memang kenapa? Iya, soalnya kemarin Eyang bilang kalau... Mila, sekalipun Taufan itu saudara kembarnya.
Fadil, tapi Fadil juga punya perasaan, Mila. Siapa pun orangnya, pasti akan terbersit rasa cemburu jika melihat istrinya.
Mempunyai perhatian lebih terhadap orang lain. Dan sejak itu, sikap Fadil jadi berubah sama kamu, kan? Kalian sering salah paham, bertengkar, dan akhirnya.
Sejak kejadian itu, Fadil mulai dekat dengan Andara, iya kan? Eyang bukan mau menakut-nakuti kamu, Mila. Tapi kalau kamu ingin rumah tangga kamu baik-baik
Saja. Jadikan Fadil raja dalam kehidupan kamu. Jadikan Fadil orang yang terpenting.
Dalam hidup kamu. Dan jadikan Fadil orang yang paling utama yang harus.
Kamu perhatikan. Lebih baik kamu alihkan semua perhatian kamu untuk Fadil, suami kamu, orang yang paling kamu cintai. Jadilah istri yang

loh kok kamu nggak mau langsung buka
apa betul ini paket untuk kamu
Nggak mau langsung buka? Nanti aja, Ma. Taufan. Iya, Ma. Apa betul ini paket untuk kamu? Lo kan tadi Kamila bilang begitu, Ma.
Kamu bukan lagi membela Fadil, kan?
Kamu juga bukan lagi bersekongkol dengan Fadil untuk menipu Kamila.
Atau kamu mau menutupi aibnya Fadil dari istrinya? Enggak kan?
Dan ini juga bukan bagian dari aksi kamu untuk mengambil kesempatan mendekati Kamila.
Bukan kan, Taufan?
Mama.
Udah dong, Ma.
Mama jangan terus-terusan mencurigai Fadil dan Taufan terus, Ma.
Kami nggak mungkin melakukan hal itu, Ma.
Fadil nggak akan pernah mungkin mengkhianati Kamila dengan wanita mana pun.
Begitu juga dengan Taufan, Ma.
Taufan Renaldi nggak akan pernah mungkin mencintai Kamila.
Kami berdua memang saudara kembar yang sangat dekat.
Tapi kami punya kriteria wanita yang berbeda, Ma.
Taufan nggak akan pernah mungkin mencintai Kamila.
Begitu juga dengan Fadil, Ma.
Fadil nggak akan pernah mungkin mencintai Alena, apalagi Andara.
Mungkin aja Fadil memang tidak mencintai.
Apa kamu lupa dengan kejadian kamu mencium Kamila di malam itu?
Semua orang tua mau yang terbaik untuk anaknya.
Mama nggak mau anak Mama sampai berbuat kesalahan.
Mama bisa percaya sama Fadil.
Karena kejadian tempo hari, Mama nggak bisa percaya sama kamu.
Ya Allah, Taufan, kamu kenapa, sayang?
Udah, sayang.
Udah, kamu nggak usah bicara apa-apa lagi ya.
Udah, kita nggak usah membicarakan masalah itu lagi ya.
Udah, kamu istirahat ya, sayang.
Kamu istirahat, kamu yang tenang. Udah.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.